Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menyinggung polemik dinasti politik menjelang pemilu tahun 2024 mendatang dan juga pilkada.
Megawati juga mewanti-wanti agar seluruh kader PDI Perjuangan tidak memaksa keluarga maju di pemilu tahun 2024 bila tidak memiliki kompetensi.
Pernyataan itu disampaikan Megawati saat partainya secara resmi mengumumkan 48 pasangan calon kepala daerah yang diusung di pemilihan kepala daerah serentak tahun 2020 pada Senin kemarin.
Menurutnya politik dinasti akan merusak demokrasi di Indonesia dan menurut Megawati kader-kader PDI Perjuangan juga merupakan anak-anaknya.
Tapi kan saya membuktikan, saya nggak pernah, saya hanya dorong anak saya. Kamu jadilah sesuai dengan arus yang kamu jalankan. Ada orang bisa ngomong, Mbak Puan jadi DPR, itu saya yang ini ngangkat-ngangkat. Mana mungkin emang suaranya gede.
Yang bisa nahan begitu. Janganlah yang namanya sudah mabok saya dengarnya kayak nggak ada. Jadi PDI itu benar-benar sauplek.
Kecil. Hanya kumpulan keluarga gitu. Ya Allah, gimana sih?
Jadi kalau nanti teken begitu, aku lihat. Nah, tadi kan gitu, ini anaknya sini, ini istrinya si itu.
Ini terakhir saya beri kesempatan seperti itu. Tapi 2024 saya berkehendak semuanya itu anak-anak muda yang maju.
Baik, isu terakhir, politik dinasti yang disinggung oleh Bu Megawati Soekarno Putri. Ini menjadi pertanyaan juga jadi kita.
Ini untuk siapa sebetulnya sindiran ini dialamatkan begitu? Bacaan dari Pak Freddy terlebih dahulu, bagaimana Anda memaknai ini?
Saya kira saya pernah jadi wartawan istana.
Dan saya juga pernah tulis dua buku soal satu sebentuk potret Megawati.
Kemudian disertasi saya sendiri, saya tulis soal beliau.
Dan perdebatan waktu itu tuh semua bilang dia ini tidak reformis.
Tapi hasil penelitian saya akhirnya bahwa dia seorang reformis.
Artinya apa? Mega itu ngomong itu benar untuk semua. Ibu Mega ngomong untuk semua.
Sekarang ini orang.
Begitu pengusaha atau punya duit atau pejabat pusat maupun daerah itu kalau ini dorong anaknya.
Atau dorong. Saya lihat Ibu Mega tidak lakukan itu di dalam keluarganya dia.
Bahwa kemudian anaknya juga jadi ketua DPR.
Itu proses yang luar biasa.
Itu penampakannya itu luar biasa. Dia tidak.
Jadi menurut Anda ini untuk siapa sindiran ini dialamatkan?
Ini semua, walaupun sekarang kita lihat Pak Jokowi kan ada Gibran ya.
Pak Jokowi sudah bilang kan.
Dan ini kayak Amerika.
Demokrasi ini sekali lagi, kita bicara demokrasi.
Demokrasi yang kita anut dalam politik kita sekarang, demokratisasi.
Itu siapa aja boleh ikut. Siapa aja.
Kalau dia larang.
Kalau misalnya ini anak saya, kebetulan saya presiden.
Jadi saya, wah saya melanggar.
Ya biarkan aja, yang penting saya tidak memberikan apa pun di depan publik.
Misalnya untuk mendukung dia dan semua membaca, oh ini Pak Presiden.
Supaya anaknya didukung misalnya.
Dan tidak boleh ada pemaksaan semacam itu. Biar.
Dan Gibran itu saya kira dia elektabilitas dalam survei itu tinggi ya.
Jadi saya melihat biasa saja.
Yang penting ya lagi-lagi memang ada sinisme di publik itu kita tidak bisa pungkiri.
Itu era demokrasi.
Baik, baik. Mas Revo, konsekuensi demokrasi kah kalau kemudian politik dinasti ini tumbuh dan berkembang?
Atau ini soal etik saja sebenarnya?
Demokrasi itu kan memungkinkan siapa aja untuk maju menjadi kepala daerah.
Atau menjadi presiden misalnya.
Seorang apa namanya purnawirawan tentara boleh maju.
Seorang kiai pemuka agama boleh mencalonkan diri.
Seorang tukang kayu boleh mencalonkan diri.
Artinya memang buah dari demokrasi ini memungkinkan siapa pun untuk mencalonkan diri.
Jadi kalau misalkan seorang anak presiden, anak ini maju.
Atau anak partai politik dinasti itu.
Ya ini memang buah demokrasinya.
Sekarang kan tinggal bagaimana penerapan mekanismenya.
Apakah dia memang orang yang tidak kompeten maju?
Jadi artinya meritokrasinya yang harus dijaga.
Kapabilitas orang itu juga ya harus.
Dan itu harus lewat apa namanya?
Lewat nanti akan ada seleksinya juga. Pencerdasan.
Mencerdaskan publik pemilihnya itu kan menjadi penting gitu kan.
Demokrasi itu juga memungkinkan suaranya Mas Bambang Harimurti.
Sebagai petinggi pers dengan suaranya tukang becak di kampung mana itu juga sama.
Nah, artinya siapa pun bisa maju, siapa pun bisa memilih.
Nah, itu ya.
Kalau misalkan orang tidak capable, bisa tidak terpilih.
Kalau kita lihat ke sana Bu Mega ini agak jengkel dengan praktek praktek politik dinasti ini.
Memang harus diakui sekarang itu.
Partai politik mana sih yang tidak politik dinasti?
Hanya sedikit kan.
Partai kader itu kalau kita lihat sekarang itu kan.
PKS, kemudian Golkar mungkin.
Selebihnya ada patronase patronase ya.
Ini memang PR.
Sebenarnya di dinasti kan kritikan sinis aja kan.
Itu kan sebenarnya politik kita menggunakan dinasti kekerajaan gitu kan.
Tapi kalau di kerajaan itu kan dididik gitu.
Memang untuk menggantikan itu kan dididik dari kecil sampai itu.
Jadi benar-benar menjadi leader.
Mas Bambang, pandangan Anda seperti apa terakhir?
Soal politik dinasti, sindiran Bu Mega ini.
Kalau saya yang sindiran Bu Mega aja.
Kalau menurut saya itu jelas diarahkan pada Pak Jokowi.
Karena masuk ke klasifikasi dinasti politik.
Enggak, karena soal kepentingannya.
Ibu Megawati ketua PDIP.
Dalam disiplin partai PDIP itu sudah jelas.
Calon dari bawahnya siapa.
Bisa mengacaukan keseluruhan konstelasi internal disiplin dari PDIP.
Udah gitu masuk lagi partai lain mengusulkan Gibran sebelum PDIP membuat usulan.
Sehingga ini betul-betul menimbulkan masalah besar bagi internal PDIP.
Jadi Ibu Mega sebagai ketua PDIP ngeluh lah gitu.
Ini dilematisnya Bu Mega maksudnya.
Dan PDIP, internal PDIP.
Kalau buat saya tuh kita nggak bisa menghalangi hak asasi setiap orang untuk mencalonkan.
Cuma yang harus kita jaga adalah masalah konflik kepentingan.
Kalau dia anaknya Presiden Jokowi.
Betul-betul kita semua di pers itu harus ngawasi.
Apakah Presiden Jokowi akan menyalahgunakan kewenangannya?
Untuk mendukung anaknya secara tidak sah.
Karena sedang berkuasa.
Karena kita harus mengimbangi.
Karena anaknya Jokowi pasti menikmati sebagai anak presiden.

Maka kita sebagai pers harus menjaga supaya ini fair.
Kita harus ngintip lebih ekstra teliti.
Apakah akan ada konflik, ada benturan kepentingan.
Adalah penyalahgunaan kewenangan.
Supaya pertandingan tetap fair.
Sehingga meritokrasi jalan.
Kita intip semua isu-isu dan kita kawal bersama.
Terkait juga untuk kepentingan publik semuanya.
terima kasih banyak mas loma
Terima kasih banyak Pak Freddy.
Mas Revo, terima kasih banyak sudah hadir di layar demokrasi.
Kami akan segera kembali dengan informasi masih terkait dengan update untuk hilangnya sejumlah siswa.
Atau yang terseret arus sungai di Sleman, Yogyakarta.
Usai jeda berikut ini.